mereka udah makannya banyak ya
Kayak yang gue bilang kalau kemarin.
Ya, boleh aja sih.
Apa yang gue mau sebagai bayarannya.
Semalam bersama lo.
Gue itu udah punya suami loh.
Orang kita nggak ada komitmen kan?
Pokoknya ketika gue udah ngelakuin.
Anggap aja ini sebagai simbiosis mutualisme.
Kalau lo ingkar janji, gue bisa bocorin semuanya, Sa.
Sial, si Ricky malah ngancem gue sekarang.
Biar gue bisa nolak permintaan Ricky.

Aja gue datang bulan. Nanti gue.
Kabarin ya. Biasanya sih sekitar.
Minggu. Oke. Sial, sial, sial.

biar gua bisa nolak permintaan riki
Tapi setelah seminggu dari sekarang.
Alasan apa lagi yang harus
Gue buat untuk menghindari Ricky.
Elsa, Elsa. Gue udah nunggu lo bertahun-tahun.
Nunggu lo seminggu lagi.

Abis gue.

Tadinya mama.
Pengen berduaan aja.
tapi setelah seminggu dari sekarang

Together. Emang mama ngeliatnya. No.
nunggu lo seminggu lagi
gak masalah mbak titi
Happy birthday, Ibu. Happy birthday, Ibu. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Udah.
Make a wish.
nung mama ngeliatnya
Tiup lilin di sekolahku.
Sekarang.

Semoga mama selalu diberikan kesehatan.
Diberikan umur yang panjang.
Terima kasih anak mama sayang.
Bahagia selalu ya.
I will bersama kalian.
Maaf kalau aku belum bisa menjadi anak yang mama inginkan.
Kamu anak yang selalu Mama banggakan.
Apa ini?
Itu. Ada hadiah untuk mama.
Ini untuk gantiin bros mama yang jatuh ke danau kemarin.
Ini aku sama Andin.
Aku pasangin ya, Ma.
Aduh, mama jadi.
Mama suka sekali.
Punya kado buat Oma.
Aduh, apa ini?
Aduh, ini kok cantik sekali Rena yang bikin.
Oma buka ya.
Ini siapa yang nulis?
Udah naik gaji semua.
Ini ada kado dari Kiki, Mbak Mirna sama Uya.
Emang kadonya ndak seberapa sih, Bu.
Cuma kita bertiga bikinnya penuh kasih sayang dan cinta buat Ibu.
Mudah-mudahan Bu Bos suka ya, Bu ya.
Ini saya buka ya, kamu pegang ya Al ya.
Aduh, aduh.
Mertua idaman warga Pondok Pelita.
Muka Rosa, rambutnya Andin.
Kalian perhatian sekali.
Punya hadiah lagi.
Banyak sekali hadiah dari Rena.